Kita beralih ke berita jelang Pilkada DKI Jakarta.
Penetapan Djarot Saiful Hidayat sebagai calon wakil gubernur DKI Jakarta.
Mendapat dukungan penuh dari keluarganya di Blitar.
Pihak keluarga meminta Djarot fokus memajukan ibu kota.
Sementara itu, Wali Kota Tri Rismaharini memilih diam.
Saat ditanya terpilihnya Ahok sebagai calon gubernur oleh PDIP.
Rekomendasi PDI Perjuangan pada Djarot Saiful Hidayat.
Mendampingi Basuki Cahayapurnama dalam Pilkada DKI 2017.
Disambut antusias pihak keluarga Jarod di Ngadirejo, Kepanjen Kidul, Blitar.
Keluarga Jarod optimis pasangan ini akan menang dalam panggung Pilkada DKI Jakarta tahun depan.
Keluarga Jarod sendiri sejak awal sudah menduga jika rekomendasi itu akan jatuh pada Jarod.
Kini, keluarga Jarot akan mendukung dan mendoakan pasangan Ahok Jarot agar menang pilkada nanti.
Kita mendoakan semoga lancar, tidak ada hambatan sama sekali sampai terlaksana pilkadanya.
Dukungan terhadap pasangan Ahok Jarot juga datang dari warga Kota Blitar.
Pengalaman Jarod sebagai mantan wali kota Blitar selama dua periode.
Membuat warga optimis Jarod mampu membawa Jakarta menjadi lebih baik.
Yang tentu kami sangat bangga dengan segala kapasitas Pak Djarot yang kami anggap sangat luar biasa.
Ini bisa memberikan kontribusi bagi kemajuan bangsa ini ke depan.
Sementara terkait penetapan pasangan Ahok Jarot, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Yang sebelumnya sempat digadang-gadang sebagai bakal calon gubernur DKI Jakarta, enggan berkomentar.
Saya ingin menyampaikan sekali lagi, itu berat, tidak mudah. Saya tuh loh tidak pernah minta, saya tidak pernah berani untuk minta.
Risma juga menegaskan bahwa saat ini ia hanya fokus untuk menjalankan tugasnya sebagai wali kota Surabaya.